Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia Formapi, Lucius Karus menilai
Revisi undang-undang oleh DPR cenderung tertutup.
Dan bertujuan mengakomodasi kepentingan elit.
Jadi saya kira ini siasat DPR.
Yang memang pada dasarnya.
Tidak ingin melibatkan publik seluas-luasnya.
Dalam setiap proses pembahasan RUU yang mereka lakukan.
Apalagi kita tahu betul untuk RUU tertentu.
Hanya untuk memenuhi selera atau keinginan.
Dari pembuat RUU, dari partai politik.
Dari elit, dari penguasa gitu ya.
Pembahasan revisi Undang-Undang Kementerian Negara.
Berlangsung di tengah upaya Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Merangkul partai politik di luar Koalisi Indonesia Maju.
Bersamaan dengan rencana membangun.
Koalisi besar kemudian mengemuka.